Iya, saya sendiri.
Ada apa ya, Mbak?
Kami dari Putri Ayu Kosmetik ingin menawarkan Mbak Elsa untuk menjadi brand ambassador kami.
Karena kami mendengar Mbak Elsa sudah tidak bekerja sama lagi dengan Maharatu Kosmetik.
Apakah Mbak bersedia?
Andin itu masih ada hubungan atau enggak.
Atau enggak? Kita bercerai. Ternyata penyebab Ibu Elsa pingsan itu karena Ibu Elsa sedang hamil.
Kita ketemu sama ibu panti ya.
Ternyata Rena sayang sama aku.
Dan aku juga sayang banget sama Rina.
Gue bener-bener gak nyangka.
Andin ternyata benar-benar sayang sama Rena.
Sampai dia nangis bahagia seperti itu.
Loh, kok sendirian? Elsa mana?
Mereka udah baikan.
Lega papa dengarnya.
Dan kamu tahu nggak?
Aku punya kabar gembira buat kamu.
Sebentar lagi kita akan jadi oma dan opa.
Yang paling keren.
Hah, yang bener, Mak.
Senang papa dengernya.
Aku jadi seneng deh ngebayangin.
Kira-kira udah pantas belum ya, Pak?
Terus nimang-nimang cucu gitu kan.
Sebetulnya nggak pantas. Kita masih belum pantas, Ma, tapi.
Ya, mungkin opa oma yang muda, ya kan?
Semoga dari mulai kelahiran.
Semua dikasih kesehatan dan kelancaran ya, Ma ya.
Urus balik nama sertifikat.
Iya, nanti pasti Mama akan urus.
Akhirnya gue masih bisa tinggal di rumah ini.
Makasih ya, sayang.
Iya, saya sendiri.
Kami dari Putri Ayu Kosmetik ingin menawarkan Mbak Elsa untuk menjadi brand ambassador kami.
Karena kami mendengar Mbak Elsa sudah tidak bekerja sama lagi dengan Maharatu Kosmetik.
Apakah Mbak bersedia?
Oke, saya ke sana.
Akhirnya gue dapet tawaran jadi brand ambassador lagi.
Berarti gue bisa tebus sertifikat rumah papa yang digadai.
Yes. Mulai hari ini, aku ingin kita.
Buka lembaran baru.
Aku akan melupakan semua persoalan antara kita. Demi
biala yang kedua

Kamu.
saya akan memberi kekuatan untuk ipu qin kita begitu

Cemburu aku terlalu berlebihan.
Tapi semua itu aku lakuin karena aku sayang banget sama kamu.
Kamu jangan pernah bikin masalah dengan Andin. Oke.
Udah, kamu istirahat.
Aku harus ada meeting sekarang.
Karena tadi ada janji sekitar jam.
Aku tinggal ya.
Hati-hati di jalan.
Kok beli mainannya banyak banget, Bu?
Oma beliin banyak mainan.
pak pak stop pak
Oke, ya stop. Kita lewat jalan itu.